Bukan hanya divestasi, pemerintah dan PT Freeport Indonesia sedang membahas detail kerangka dasar kesepakatan.
Setelah adanya kepastian perpanjangan kontrak Freeport dengan status IUPK hingga 2000.
Salah satu poinnya adalah penerimaan negara dari Freeport yang harus lebih besar dibanding saat masih berstatus kontrak karya.
Saat masih berstatus kontrak karya, setoran pajak Freeport kepada pemerintah Indonesia menggunakan sistem nail down.
Yaitu peraturan perpajakan yang berlaku adalah peraturan saat kontrak ditandatangani atau perizinan diberikan.
Sesuai pada Undang-Undang Minerba, untuk status IUPK sistem perpajakan yang digunakan adalah prevailing.
Yaitu mengikuti perubahan ketentuan yang berlaku.
Menteri Keuangan Sri Mulyani sebelumnya pernah mengungkapkan soal rencana penerimaan negara lewat pungutan dari Freeport setelah berstatus IUPK.
Jelas total penerimaan negara dari operasi PT Freeport di Republik Indonesia akan lebih besar.
Dari yang selama ini diperoleh menggunakan basis kontrak karya.
Dan ini sesuai dengan pasal 169 huruf C dari Undang-Undang mengenai Minerba.
Menurut Sri Mulyani, nantinya penerimaan negara bukan pajak lewat royalti akan lebih tinggi.
Lalu penerimaan dari perpajakan lewat PPh perusahaan akan turun.
Komposisi PPN akan diubah pemerintah dan juga setoran pajak untuk daerah.
Selain itu, pajak dari sisi total penjualan dan penerimaan Freeport Indonesia.
Persentase yang dibayar akan lebih tinggi.
Skema penerimaan negara yang perlu diterapkan untuk meningkatkan penerimaan negara.
Salah satunya memperhatikan tren pajak dunia yang dapat berimbas kepada Indonesia.
Di mana nilai perpajakan dunia kini tengah menunjukkan tren penurunan.
Nah, kalau ini yang terjadi, prevailing justru berpotensi merugikan Indonesia dari sisi penerimaan.
Kita nggak usah terjebak kneel down atau prevailing.
Kalau Freeport minta nail down dengan resiko mereka bayar pajak lebih tinggi.
Ya, diberikan saja.
Toh mereka berkepentingan pada certainty-nya sebenarnya.
Jadi Freeport rela membayar pajak lebih tinggi dengan nail down yang baru.
Nail down yang baru bukan nail down kontrak karya pertama dan kedua.
Tapi nail down yang start dari jenis pajak yang ada sekarang.
Untuk penyelesaian skema kerangka dasar antara PT FI dan Indonesia.
Pemerintah menargetkan akan selesai pada akhir 2018.
Namun target tersebut diperkirakan akan mundur hingga awal 2019.
Inesa Ayuniza, Jakarta.